Kita beralih ke informasi lain.
Romansa menikmati Jalan Raya Tunjungan yang legendaris.
Mlaku-mlaku Nang Tunjungan di Surabaya, Jawa Timur kembali digelar.
Sebagai pembukaan digelar Festival Tari Remo dan Tari Yosakoi asal Jepang.
Ratusan penari terlibat dalam festival ini.
Penari cilik ini memanfaatkan waktu sesaat sebelum tampil dalam Festival Tari Remo Yosakoi.
Di tengah Jalan Raya Tunjungan, Surabaya.
Tepat pukul 4 sore, ratusan anak muda memainkan kedua tari asli Surabaya dan Jepang itu secara bergantian.
Ini jadi mungkin lebih tepat disebut sebagai festival dua sahabat ya.
Sahabat antara kota Surabaya dan kota Kochi di Jepang.
Kota Surabaya diwakili oleh tari Remo, sementara kota Kochi Jepang diwakili oleh tari Yosakoi.
Hari ini adalah menandai tahun ke-21 hubungan kerjasama antara kedua kota ini, yaitu dengan program Sister City.
Tari Yosakoi itu adalah tarian Jepang gitu loh.
Jadi tari tradisionalnya di Jepang.
Dia itu identiknya tuh kan ini alatnya, alat musiknya itu naruko namanya.
Dia kalau kayak ikut lomba-lomba gini nggak boleh jatuh.
Kalau jatuh itu bakal kayak udah nilai minus.
Istilahnya kayak gitu.
Terus dia juga kayak apa ya, untuk gerakan tarinya itu harus pola lantai tangannya tuh harus tegap.
Nggak boleh leye-leye kayak gini tuh nggak boleh.
Jadi harus benar-benar tegap banget.
Jadi kalau emang kakinya ngotak juga ngotak.
Kalau tangannya juga tegap gitu.
Jadi nggak boleh setengah-setengah lah istilah narinya kayak gitu.
Baik Remo dan Yosakoi adalah tari kreasi baru yang muncul di tahun 1960.
Yang kemudian dijadikan identitas tari bagi Kuta.
Surabaya dan Kota Kochi.
Secara morfologi tari, gerakan Yosakoi dan Remo juga memiliki banyak kesamaan.
Terutama mendak atau gerakan hentakan kaki dan tangan.
Konsepnya ini harus ada alat naroko karena naroko ini seperti nyawa.
Gerakan-gerakannya yang khas Yosakoi ada nggak?
Gerakan Jepang mungkin biasanya main di tanjak gitu.
Main di kekuatan tangan juga gitu.
Jadi tangannya harus.
Festival Remo dan Yosakoi ini ditutup dengan flash mob Remo.
Tarian asli Surabaya yang dimainkan oleh 100 penari dari tiga sanggar di Surabaya.
Flash mob ini juga menandai dibukanya kegiatan mlaku-mlaku nang Tunjungan selama 2 hari hingga Minggu 21 Juli 2000.